Mahkamah Agung secara bulat menolak peninjauan kembali atau PK yang diajukan Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Putusan itu diketok oleh Artijo Alkotsar, Salman Lutan, dan Margono.
Dilansir detik.com, juru bicara MA Hakim Agung Suhadi membenarkan hal ini.
Perkara nomor 11 PK garing PID garing 2018 masuk kualifikasi penodaan agama.
Perkara itu masuk ke MA pada 7 Maret 2018.
Ahok divonis 2 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Ia terbukti menista agama dalam sebuah pidato di Kepulauan Seribu.
Ia kemudian mengajukan PK.
Salah satu memori PK-nya adalah vonis yang diterima Buniani.
Mahkamah Agung membenarkan telah menerima berkas peninjauan kembali yang diajukan terpidana kasus penodaan agama Basuki Tjahaja Purnama Selasa kemarin.
Nantinya PK Basuki akan diputuskan oleh Majelis Hakim MA.
Dalam kurun waktu selama 3 bulan.
Berkas diterima MA setelah dinyatakan lengkap oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Juru bicara MA Suhadi menyatakan bahwa berkas PK sudah diproses oleh Panitera Muda Pidana Umum MA.
Nantinya setelah dianggap proses administrasi rampung akan ditentukan hari dan tanggal sidang Basuki oleh Majelis Hakim MA.
Suhadi juga menambahkan PK Basuki akan diputuskan oleh Majelis Hakim MA dalam kurun waktu selama 3 bulan.
Mahkamah Agung kemarin tanggal 6 sudah menerima berkas perkaranya Pak Basuki atau Ahok, kiriman dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Dan sudah diproses kemarin di Direktur Pidana dan hari ini sudah sampai di Panitera Muda Pidana Umum.
Dan sudah tercatat perkara yang bersangkutan.
Sidang permohonan peninjauan kembali kasus
Penistaan agama oleh Basuki Cahayapurnama digelar pada Senin.
Dalam persidangan ini, Basuki Cahayapurnama alias Ahok sebagai pemohon tidak menghadiri sidang.
Terpidana kasus penistaan agama Basuki Cahayapurnama alias Ahok tidak menghadiri sidang permohonan peninjauan kembali yang diajukannya.
Sidang perdana hanya berlangsung selama 10 menit untuk memastikan ada tidaknya bukti tambahan.
Majelis hakim dipimpin oleh Hakim Ketua Mulyadi.
Memenuhi syarat, maka berkas permohonan akan dikirimkan ke Mahkamah Agung pekan depan.
Kuasa hukum Ahok menyatakan bahwa PK diajukan salah satunya mengacu pada putusan Buni Yani dan juga adanya kehilafan hakim dalam memutuskan perkara Ahok.
Dan untuk detailnya isi PK semua nanti kita akan jelaskan di dalam memori PK kita.
Kita sudah buat poin-poinnya.
Yang antara lain memang kita sudah siapkan beberapa poin seperti contoh yang sangat kita ketahui bersama pada waktu itu Pak Ahok langsung ditahan ya walaupun sudah menyatakan banding.
Sementara kalau kita menilik kasus yang lain tidak demikian.
Sementara itu, sebelum sidang berlangsung, massa sudah memenuhi bekas gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat di Jalan Gajah Mada.
Polisi pun melakukan pengamanan maksimal dengan membuat barikade di antara massa yang pro dan kontra kasus Ahok.
Ini dilakukan untuk mengantisipasi bentrokan antar masa pendukung dan kontra.
Mahkamah Agung secara bulat menolak peninjauan kembali atau PK yang diajukan Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Putusan itu diketok oleh Artijo Alkostar, Salman Lutan, dan Margono.
Juru bicara MA, Hakim Agung Suhadi membenarkan hal ini.
Perkara nomor 11 PK garing PID garing 2018 masuk kualifikasi penodaan agama.
Perkara itu masuk ke MA pada 7 Maret 2018.
Ahok divonis 2 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Ia terbukti menista agama dalam sebuah pidato di Kepulauan Seribu.
Ia kemudian mengajukan PK.
Salah satu memori PK-nya adalah vonis yang diterima oleh Buni Yani.
Mahkamah Agung membenarkan telah menerima berkas peninjauan kembali yang diajukan terpidana kasus penodaan agama Basuki Tjahaja Purnama pada Selasa kemarin.
Nantinya PK Basuki akan diputuskan oleh Majelis Hakim MA dalam kurun waktu selama 3 bulan.
Berkas diterima MA setelah dinyatakan lengkap oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Juru bicara MA Suhadi menyatakan bahwa berkas PK sudah diproses oleh Panitera Muda Pidana Umum MA.
Nantinya setelah dianggap
Proses administrasi rampung akan ditentukan hari dan tanggal sidang Basuki oleh Majelis Hakim MA.
Suhadi juga menambahkan PK Basuki akan diputuskan oleh Majelis Hakim MA dalam kurun waktu selama 3 bulan. Mahkamah Agung kemarin.
Perkaranya Pak Basuki atau Ahok, kiriman dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Dan sudah diproses kemarin di Direktur Pidana dan hari ini sudah sampai di Panitera Muda Pidana Umum.
Dan sudah tercatat perkara yang bersangkutan.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan kuasa hukum, dengan Bapak Suhadi.
Selamat sore Pak Suhadi.
Selamat sore.
Pak Suhadi, ini kami konfirmasi kembali ya Pak ya.
Mahkamah Agung sudah secara bulat menolak peninjauan kembali atau PK yang diajukan Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Betul ya Pak ya?
Bisa dijelaskan Pak, dasarnya penolakan ini seperti apa?
Semua alasan yang diajukan oleh pihak pemohon.
Tidak dibenarkan oleh majelis.
Oleh sebab itu majelis menolak permohonan PK yang bersangkutan.
Ini prosesnya cukup cepat ya Pak ya?
Berkas masuk di 7 Maret.
Kemudian saat ini sudah diputuskan.
Ada tenggang waktu 3 bulan sebetulnya ya Pak ya?
Mengapa kemudian akhirnya putusannya itu bisa dianggap cepat begitu, Pak?
Ya, itu tergantung majelis yang bersangkutan.
Majelis yang bersangkutan ya memandang perkara itu mungkin perkara penting, ya diprioritaskan.
Artinya memori PK yang kemudian diajukan vonis, artinya bukti vonis yang diterima oleh Buniani ini tidak bisa diterima oleh kuasa hukum.
Begitu ya Pak Suhadi?
Tidak bisa diterima oleh persidangan begitu ya Pak ya?
Begitu ya, Mas Suhadi?
Kok korelasi dengan perkara lain? Ini perkaranya Ahok.
Perkaranya Pak Basuki.
Jadi saya tidak bisa menghubungkan dengan perkara yang lain.
Tapi kemudian salah satu memori PK-nya yang diajukan buktinya adalah vonis yang diterima Buniani.
Artinya ini tidak bisa diterima begitu ya Pak? Tidak bisa menjadi dasar.
Tidak bisa mengomentari itu.
Karena itu kewenangan dari majelis untuk menilainya.
Putusan dari majelis hakim ini ia terbukti.
Dasarnya apa saja Pak, bisa diulangi kembali?
alasan dari majelis hakim ini terbukti
Nya tidak dapat diterima oleh majelis.
Oleh sebab itu majelis menolak permohonan PK yang bersangkutan.
Mhm.
Baik.
Artinya tidak ada upaya hukum lagi ya Pak ya yang bisa diajukan oleh.
Ahok begitu ya Pak ya?

Itu adalah upaya hukum luar biasa.
Ya.
Putusan ini sudah diterima, Pak, oleh pihak Basuki Cahayapurnama?
Ini kan baru putus hari ini.
Nanti akan sesuai dengan prosedurnya akan diberitahukan secara resmi.
Oleh pengadilan pengaju.
oleh pengadilan pengaju
Berapa lama, Pak, prosesnya?
Tergantung nanti setelah diteliti lagi putusannya.
Kemudian dikirim ke pengadilan pengadu.
Pengadilan pengaju memberitahukan kepada pihak baik penuntut umum maupun kepada pemohon.
Juru bicara Mahkamah Agung, Pak Suhadi, terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia.
Juru bicara Mahkamah Agung.
Kembali atau PK yang diajukan.
Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok. Putusan ini diketok oleh Artijo Alkostar, Salman Lutan, dan Margono. Dan kita akan lihat sama-sama berikut perjalanan kasus dari Basuki Tjahaja Purnama. Ya, kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan kuasa

Keputusan dari Mahkamah Agung yang secara bulat menolak peninjauan kembali atau PK yang diajukan klien Anda Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok? Ini saya baru saja baru mau baca berita tadi dari rekan-rekan wartawan. Tapi kami sendiri belum dapat berita apa pun, kabar apa pun dari Mahkamah Agung. Baik, setelah mendapat informasi ini, kira-kira langkah apa yang akan
Sekitar 3 bulan begitu ya, Mbak Vina, untuk memutuskan kasus PK Ahok ini, tapi kemudian kurang lebih 20 harian sudah diputuskan. Bagaimana?

Akan seperti apa? Ya, kita akan diskusi dulu. Nanti setelah itu baru kita bisa kasih tanggapan. Jadi kita diskusi dulu dalam tim. Baiklah, Mbak Josefina Agatha Syukur, kuasa hukum Basuki Tjahaja Purnama, terima kasih.
Atas keterangannya di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore. Ya, Mahkamah Agung secara bulat menolak peninjauan kembali atau PK yang diajukan Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Putusan itu diketok oleh Artijo Alkostar, Salman Lutan, dan Margono.
dan kita akan lihat sama sama berikut perjalanan kasus dari basuki cahaya purnama